Ini ternyata suasana Monas ternyata ada seperti yang dijanjikan oleh Pemprov DKI Jakarta.
Bahwa akan ada laser begitu ya, laser cahaya yang tentunya sangat menarik sekali.
Ada tulisan Jakarta, Enjoy Jakarta yang memang menjadi tagline-nya Jakarta dari beberapa tahun yang lalu.
Biasanya di sini nanti ada tulisan-tulisan dan juga ada sejarah Jakarta biasanya yang akan ditampilkan.
Tapi saya tidak tahu di tahun ini akan seperti apa yang akan diberikan oleh Pemprov DKI Jakarta.
Dan juga pengelola pihak Monas terkait dengan lampu-lampu yang ditembakkan ke Tugu Monas ini.
Kira-kira masih hujan nggak ini, Sarah?
Kayaknya sih masih gerimis aja ya, cuman kayaknya itu tidak membuat semangat-semangat warga untuk tetap merayakan.
Dan juga merayakan menyambut tahun baru 2020 di Monas nih ya.
Untuk melihat live.
Yang ditembakkan ke Monas itu sendiri.
Itu keren loh.
Saya tidak pernah melihat langsung, saya hanya melihat di TV.
Jadi kalau misalnya Anda yang tidak sempat untuk keluar rumah karena takut hujan atau segala macam. Oke, aku seret nih.
Nah, ada baiknya Anda nonton CNN Indonesia dong.
Karena kami akan tampilkan dari berbagai daerah dan juga dari Jakarta ada beberapa titik nanti.
Nah, ini kalau misalnya kita lihat di situ orang-orang sudah tidak pakai payung lagi ya, mungkin udah reda ya. Mungkin udah berhenti kali Udah reda.
Oh, tapi masih ada yang pakai jas.
Hujan, Iqbal.
Ya nggak apa-apa lah ya, sekali-sekali ya malam tahun baru, apalagi besok libur.
Tentunya masih bisa istirahat, minum obat, jangan lupa nanti masuk angin lagi karena kehujanan.
Jangan sampai sakit aja, jaga kesehatan pokoknya ya di tahun 2020 ya.
Tapi berbicara soal Monas sendiri memang tidak hanya, biasanya tidak hanya ditampilkan soal tugu Monas dengan lampu lasernya ini.
Tetapi biasanya ada itu Panggung dan juga kolam yang ada air mancur menarinya. Ada panggung juga biasanya.
Saya tidak tahu apakah untuk di tahun ini ada juga air mancur menarinya tersebut atau tidak, tapi semoga ada saja ya.
Karena memang ini menjadi hiburan masyarakat setahun sekali loh. Kapan
Memang yang di highlight ini oleh Pemprov DKI Jakarta ini laser yang ditembakkan ke Monas ini ya, Bal ya?
Dengan Tugu Monas yang menyala-nyala seperti api seperti itu.
Seperti yang tadi sudah disampaikan oleh koresponden kami bahwa memang untuk bus Transjakarta sendiri sudah dihentikan operasinya sejak pukul 8 malam tadi.
Nah, ada baiknya Anda untuk mencari alternatif jalur lain untuk bisa mencapai lokasi-lokasi yang menjadi titik keramaian untuk menyambut malam tahun baru 2000.
Nah, bisa aja ada sejumlah kantong-kantong parkir yang memang sudah disediakan oleh Pemprov DKI Jakarta seperti halnya di RT Monas dan lain sebagainya.
Tapi sekali lagi alangkah baiknya juga kalau misalnya kita enakan jalan kaki.
Betul, menikmati pemandangan Jakarta di malam hari, apalagi di